Dan produser lapangan CNN Indonesia Dea Kartika di Bandara Halim, Jakarta.
Saat ini. Dea, seperti apa persiapan terkini di bandara terkait dengan rencana kedatangan dari Raja Salman dari Arab Saudi?
Reinhard, sejumlah persiapan teknis sudah dilakukan pemerintah Indonesia jelang kedatangan Raja Salman dari Arab Saudi.
Yang rencananya akan datang dan berkunjung di Indonesia selama 9 hari, yaitu dari tanggal 1 hingga 9 Maret 2017.
Termasuk adalah kedatangan dari kargo yang berisi tangga otomatis yang nanti akan membawa Raja Salman dari atas pesawat.
Menuju ke landasan Bandar Udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Selain soal kargo yang sudah mulai tiba di dua bandara, yaitu di Bandar Udara Halim Perdana Kusuma dan juga di Bandar Udara Ngurah Rai Bali.
Kementerian Perhubungan Republik Indonesia juga sudah mengeluarkan dua nota pemberitahuan kepada kedua bandara.
Soal kemungkinan adanya penundaan.
Jadwal penerbangan komersial yang nantinya bisa saja terjadi jika Raja Salman dari Arab Saudi beserta rombongan akan tiba di kota Jakarta maupun di Denpasar, Bali.
Dan memang jika kita melihat dari pertemuan antara Joko Widodo dengan Raja Salman ini merupakan pertemuan yang cukup bersejarah.
Reinhardt, kita tahu bahwa ini merupakan pertemuan pertama kali sejak 46 tahun yang lalu, tepat pada bulan Juni.
1970 Raja Arab Saudi yaitu Raja Faisal tiba di Jakarta dan kemudian melakukan kunjungan kenegaraan.
Dan di tahun 2017 ini merupakan kunjungan yang cukup bersejarah.
Ada sejumlah hal yang nanti akan dibahas baik dari pemerintah Indonesia dengan pemerintah Arab Saudi.
Dan untuk jadwal kegiatan dari Raja Salman di Indonesia pada tanggal 1 Maret 2017 nanti, Raja Salman akan langsung menemui Presiden Joko Widodo di Istana Bogor, Jawa Barat.
setelah itu akan menemukan raja salman di jawa barat
Tempat dan pada tanggal 4 hingga 9.
Artinya dari tanggal 4 hingga hari terakhir kedatangan Raja Salman di Indonesia, Raja Salman beserta rombongan yang berisi menteri dan juga sejumlah pangeran dari Arab Saudi akan mengunjungi Pulau Dewata Bali.
Pemerintah Indonesia sendiri sudah menargetkan akan ada peningkatan nilai investasi dari kehadiran Raja Salman di Indonesia, yaitu sekitar 25 miliar dolar Amerika.
Hal ini diambil dari investasi yang nanti akan dibangun.
Mulai dari sektor perumahan, minyak dan gas, dan juga pariwisata serta penerbangan.
Dan kita akan masih menunggu bagaimana hasil pertemuan nanti antara Raja Salman dengan Joko Widodo yang memang sudah direncanakan sejak lama, sejak pertemuan mereka di konferensi G20 atau G20 di Hangzhou, Cina beberapa waktu yang lalu.
Dea, tadi Anda katakan akan ada pengaturan delay penerbangan untuk sejumlah maskapai.
Nah, Halim ini kan atau Bandara Halim kan juga termasuk bandara komersil sekarang.
Apakah sudah ada informasi bagaimana nanti skema dari penundaan penerbangan sementara di Bandara Halim?
Hingga saat ini skema teknis seperti apa kemudian tepatnya penerbangan-penerbangan dari maupun menuju ke Bandara Halim Perdana Kusuma akan ditunda atau bagaimana nanti memang belum dijelaskan oleh pihak bandara maupun dari Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Namun nota pemberitahuan sudah mulai dikirim kedua.
Kedua bandara, yaitu baik di Halim maupun di Ngurah Rai, untuk bisa mengantisipasi adanya kemungkinan penundaan penerbangan.
Namun pihak dari bandara sendiri tadi mengungkapkan bahwa jika ada penundaan penerbangan tentunya akan ada mekanisme-mekanisme antisipatif yang akan dilakukan seperti jika ada nanti penumpukan jumlah penumpang.
Namun dari pihak bandara juga berjanji akan terus memperbanyak dari pihak petugas.
Dan juga perangkat-perangkat yang ada di bandara untuk tetap bisa membuat suasana di Bandar Udara Halim Perdana Kusuma tetap kondusif meskipun ada kegiatan kenegaraan yang nanti akan berlangsung atau melalui Bandar Udara Halim Perdana Kusuma.
Baik, terima kasih Dea Kartika, produser lapangan CNN Indonesia.